Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update bersama saya Glory Oyong, presenter Artificial Intelligence.
Jenazah seorang anak ditemukan di dalam sebuah tas ransel di Philadelphia Barat, Amerika Serikat.
Belum diketahui penyebab tewasnya korban, namun diperkirakan korban berusia antara 2 hingga 4 tahun.
Jenazah anak dalam tas ransel ditemukan oleh sejumlah pekerja di Mantua, kawasan Philadelphia Barat, Amerika Serikat.
Belum diketahui jenis kelamin korban, namun kondisi korban yang diperkirakan berusia 2 hingga 4 tahun itu ditemukan sudah membusuk.
Hingga kini, polisi masih menyelidiki penyebab tewasnya korban.
Terima kasih, sampai jumpa.